Waduh, ada bintik-bintik.
Yang uis. Ya yang uis nggak apa-apa. Bang Hendrik periksa ya. Siapa tahu ada bintik-bintik di
Dalamnya. Emang dasar Atul nyari kesempatan dari yang kesempitan.
Kita datang ke sini sengaja mau beli ikan langsung dari nelayan biar murah.
Raha jadi nggak bisa. Ya udah atuh Bu, kalau gitu mah nanti kita beli di tempat pelelangan aja.
Soal ikan mah gampang. Beta kasih gratis. Mau? Tapi Neng Uis.
Teman Mbak Hendrik ntar malam nonton layar tancap. Gimana? Ih, meni geuleuh. Nonton we sendiri.
Ikan murah. Ayo, Bapak, Ibu, ikan murah. Nah, ini ikannya, Pak. Itu ikannya kok warnanya kisut gitu?
Belum di pick up ya? Namanya juga ikan murah, Pak.
Iya. Ayo, Bu, ayo ikannya, Bu.
Ah, ya udah sini. Ah. Ah, itu lima.
Ribu aja.
Haya, teman-teman, ini ya.
Itu aja nggak beres ah.
Kita lah.
Kalau ikan murah teh pasti ada apa-apa. Cepat.
Nah, Oh, ya. Sok atuh dimakan ya. Mama teh.
Kita teh tambah lama tambah parah.
Boro-boro daging ayam, ikan aja nggak ada.
Harus makan.
Eh, Ujang, Asep.
Ya.
Kunaon, Bu? Duka ieu.
Kok mereka jadi pada muntah-muntah?
Gimana tuh teh?
Untung kita nurutin si Ujang.
Kita nggak beli ikan murah tadi?
Waduh, ada bintik-bintik.
Wis gak apa-apa.
Bang Hendrik periksa ya. Siapa tahu ada bintik-bintik di dalamnya.
Emang dasar atel nyari kesempatan dari yang
uh uh uh
Ih.
Tenang, tenang, semuanya tenang.
Kampung kita ini memang sedang kena musibah.
Nanti Bapak Mayor panggil dokter dari puskesmas.
Buat ngobatin bapak-bapak sama ibu-ibu.
Penyakit Bapak ini akibat ikan yang Bapak makan.
Ini sangat berbahaya karena mengandung bahan kimia.
Ini gara-gara ikan murani itu.
Oh, dasar tukang racun.
Alamak, tukang bom itu sudah keterlaluan.
Mamaku saja setelah makan ikan langsung keracunan.
Kita harus mencari cara untuk menangkap tukang bom ikan itu.
Kita teh harus hati-hati sama tukang bom itu.
Bisa-bisa mereka bisa nekat lempar bom ke kita.
Pikul kau jam.
Hanya, iya sih, Jang.
Tapi kan kita nggak boleh tenang-tenang aja.
Ah, aku mah nggak takut, Jang.
Iku kayak duit 1000.
Alah, kemarin aja ngompong liat ular kecil.
Pokoknya mulai sekarang kita harus pasang mata dan telinga kita.
Kita harus pergoki mereka.
Ujang. Jang, tolongin ini beliin merica ya.
Bu, saya ada ikan satu kolbak no.
Saya jual murah.
Oh, jadi gara-gara kalian warga di sini pada keracunan.
Dasar tukang racun.
iya galak banget sih
Dar.
orang dikasih murah kok malah galak
orang murah cepet pergi
Itu kan orang yang ngebom ikan di laut.
Aku pinjam bentar ya.
Warga kampung sekarang sudah nggak mau belikan kita, Bos.
Ya wes, gak apa-apa.
Nggak usah kemerungsung.
Nanti kita jual di tempat yang lain.
Yang penting kita sekarang bikin bom ini sebanyak mungkin.
Siapa tahu nanti dapat koin emas yang lebih banyak lagi.
Jadi mereka ngebom lagi bukan cari ikan.
Ternyata cari koin emas.
Makanya sekarang kerja.
Bikin yang kualitas yang bagus, yang bermutu.
Apik-apik tenan lho bome.
Pembuatan bom.
nih pasang sumbunya
Dan ladangnya luar biasa.
Lediannya biar banter.
Biar gitu loh, ya.
Iya. Tambahin.
Lagi, hati-hati. Eh, bos. Ya. Bagus, bos. Hati-hati.
Hahaha.
rejakan rejakan biar biar ter
Ayo terus.

Bom ladang.
Hahaha.
Ada. Om.
Cepetan.
Sampai jumpa.